Sementara itu dalam acara Malam Penghargaan Liga 1 Indonesia,
Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi mengungkapkan bahwa
Akan banyak event yang akan diikuti oleh timnas Indonesia.
Dirinya pun menyindir pemain yang memilih bermain di liga luar negeri karena uang.
Saat ini 2018 ada 9 event persepakbolaan bermain di Indonesia.
Kita butuh pemain.
Sedangkan Spaso yang orang Amerika Latin sana kita tarik kok untuk menjadi pemain bola.
Karena kita kekurangan pemain bola.
Pemain bola kita malah keluar.
Kalau dengan alasan uang, saya tidak sependapat itu.
Karena nilai-nilai juang anak bangsa ini bukan uang ukurannya.
Republik ini dimerdekakan oleh orang-orang tua kita dulu.

yang itu lainnya arah ketiga bang di kota sulawesi covered